Guna mengatasi munculnya klaster baru, Rabu siang.
Pemerintah Kota Surabaya melalui Dinas Kesehatan menggelar swab massal.
Di sekolah-sekolah yang sudah menerapkan pembelajaran tatap muka terbatas tahap 1 dan juga 2.
Swab massal di SMP Negeri 29 Surabaya di Jalan Gubeng Masjid disambut baik.
Antusias para siswa-siswinya.
Sebagian siswi mengaku senang dengan swab massal yang dilakukan Dinas Kesehatan setempat.
Sementara itu, Kepala Sekolah SMP Negeri 29 Surabaya mengatakan,
Swab masal ini bertujuan untuk mendeteksi sejak dini penularan COVID-19.
Demi kelancaran pembelajaran tatap muka terbatas.
Sebagai salah satu bentuk deteksi awal untuk anak-anak pelajar Kota Surabaya.
Agar pada pelaksanaan PTM, anak tersebut dalam kondisi sehat.
Sehingga PTM berjalan dengan lancar.
Swab massal ini dilakukan secara bertahap selama
3 hari hingga Jumat mendatang.
Hari ini petugas berhasil melakukan swab kepada sedikitnya 330 siswa dari total 1.208 siswa.
Muhammad Yanuar Komarudin, kontributor Surabaya, Jawa Timur.